Salam sejahtera untuk kita sekalian, salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Rekan-rekan media yang saya cintai dan saya banggakan, kita akan menyampaikan hasil.
Sidang KKEP atas nama terduga pelanggar Bharada Richard Eliezer Pudihang atau biasa kita sebut.
Baradae, NRP 98050869, jabatan Tamtama Yanma Polri. Sidang dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 22.
Februari 2023 mulai pukul 10.
Sampai dengan 17.30 atau berlangsung selama.
7 jam 22 menit. Komisi terdiri dari Ketua Kombes Pol Sakius Ginting, Wakil Ketua Kombes Pol.
Imam Tobroni, anggota Kombes Pol Hengki Wijaya. Penuntut Kombes Pol.
Widya Mukaram dan Ibda Haidar. Pendamping.
AKBP Retno Dwi Rahmawati.
antara lain gomang akade akab apde princip mille secara
Yang hadir dalam sidang KKEP antara lain.
Untuk saksi atas nama.
Dan keterangannya dibacakan.
Hal ini karena.
Terkait wujud perbuatannya.
Pidana di pengadilan.
Untuk saksi atas nama.
Dan Ibtu Ja.
Dan keterangannya dibacakan.
Dua orang tersebut.
Kemudian wujud perbuatan.
Terduga pelanggar telah melakukan.
Penembakan terhadap Brigadir.
Nopriansyah Yosua Huta Barat.
Serta menggunakan senjata api.
Satu, tidak sesuai dengan ketentuan.
Pasal yang dilanggar.
Dan atau pasal 6 ayat 2.
Dan atau pasal 8 huruf B.
Dan huruf C.
Dan atau pasal 10 ayat 1.
Dan atau pasal 10 ayat 1.
Huruf A angka 5.
Nomor 7 Tahun
Putusan sidang KKEP.
Belum pernah dihukum.
Karena melakukan pelanggaran.
Kode etik maupun pidana.
Dua.
Dan menyesali perbuatan.
Atau saksi pelaku.
Di mana pelaku yang lainnya.
Dalam persidangan pidana di pengadilan negeri.
Berusaha mengaburkan fakta.
Yang sebenarnya dengan berbagai cara.
Menghilangkan barang bukti.
Dan memanfaatkan pengaruh kekuasaan.
Tetapi.
Dengan berbagai risiko.
Telah turut mengungkap.
Fakta yang sebenarnya.
Terduga pelanggar bersikap.
Sopan dan bekerja sama.
Dengan baik selama di persidangan.
Sehingga sidang berjalan.
Lancar dan terbuka.
Masih berusia muda.
Masih berusia 24 tahun.
Memiliki masa depan yang baik.
Apalagi dia sudah menyesali.
Tidak akan mengulangi perbuatannya.
Di kemudian hari.
Adanya permintaan maaf.
Dari terduga pelanggar kepada.
Keluarga Brigadir Joshua.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Telah mendatangi pihak keluarga.
Dan meminta maaf atas perbuatan.
Sehingga keluarga Brigadir Joshua.
Semua tindakan yang dilakukan.
Dalam keadaan terpaksa.
Dan karena tidak berani menolak.
Atau Tamtama Polri.
Tidak berani menolak perintah.
Menembak Brigadir Yosua.
Karena selain selaku atasan.
Jenjang kepangkatan saudara.
MS dengan terduga pelanggar.
Dengan bantuan terduga.
Yang mau bekerja sama.
Dan memberi keterangan yang
Meninggalnya Brigadir Joshua.
Sesuai pasal 12 ayat 1.
Republik Indonesia Nomor 1 Tahun
Selaku pejabat yang berwenang.
Masih dapat dipertahankan.

Untuk tetap berada dalam dinas Polri.